Mahkamah Konstitusi kembali melanjutkan persidangan sengketa pilkada.
Total ada 132 permohonan perselisihan hasil pemilihan kepala daerah yang terregistrasi di MK.
Dari sengketa pilkada, sejumlah pihak mendorong agar MK tidak hanya sekedar menjadi mahkamah kalkulator.
Tapi juga memperhatikan pada substansi.
Bagaimana melihat proses sengketa pilkada di MK?
Apa saja poin-poin yang harus diperhatikan MK selama proses persidangan ini?
Kami akan coba ulas pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber.
Yang pertama ada Idewa Kade Wiarsa, komisioner dari KPU.
Dan juga ada Pak Bambang Wijoyanto, kuasa dari pemohon.
Kemudian ada Pak Fadli Ramadhanil, peneliti dari Perludem.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Baik, saya akan langsung ke Mas Fadli terlebih dahulu deh.
Melihat bagaimana proses sengketa pilkada yang ada di MK ini, Mas Fadli.
Anda apa saja poin-poin dari Perludem yang dicatat dan juga perlu diperhatikan?
Selama proses sengketa pilkada di MK ini?
Pertama, esensi dari proses penyelenggaraan perselisihan hasil di Mahkamah Konstitusi adalah
Untuk menguji sekaligus nanti akan membuktikan.
Apakah proses dan hasil penyelenggaraan pilkada yang sudah dilaksanakan pada 9 Desember 2020 yang lalu itu.
Nah, sehingga kita tentu berharap Mahkamah Konstitusi tidak hanya menguji soal keabsahan.
Soal penghitungan suara, tapi juga memeriksa, mengecek, dan memastikan bahwa.
Angka, suara, dan raihan kemenangan yang didapat oleh masing masing pasangan calon kepala daerah itu.
Sudah berasal dari mekanisme penyelenggaraan pilkada yang
Berintegritas. Nah, oleh sebab itu kami selalu mendorong proses perselisihan di MK.
Merupakan sebuah proses yang sifatnya material ya.
Artinya menguji betul apakah sebuah proses penyelenggaraan pemilihan kepala daerah itu.
Sudah memenuhi asas penyelenggaraan pemilu atau belum.
Nah, oleh sebab itu sepanjang proses persidangan yang sudah berjalan yang kami ikuti.
Tentu proses.
Di MK berjalan dengan baik ya sejauh ini.
Masing masing pihak mulai dari pemohon, termohon, dan pihak terkait.
Sudah memberikan keterangan, sudah menyampaikan permohonan.
Pihak terkait juga sudah memberikan keterangan, termohon juga sudah memberikan jawaban.
Termasuk juga pengawas pemilu.
Nah, tentu sekarang nanti kita menunggu bagaimana nanti proses pemeriksaan pokok perkara.
Proses pembuktian dari setiap dalil dalil permohonan di perkara di MK.
Oke, nah di proses pembuktian ini kan kalau Anda lihat sampai sejauh ini ya.
Masih berjalan cukup baik.
Artinya tinggal bagaimana pembuktian di pokok perkara dan juga pembuktiannya nanti.
Nah, ini apa yang perlu dicermati baik oleh MK atau semua pihak, Mas Fadli?
Ya, pertama tentu kita punya kepentingan bahwa permohonan yang disampaikan MK.
Tentu akan menjadi alat untuk menguji ya sejauh mana akuntabilitas dan integritas penyelenggaraan pemilihan kepala daerah.
Nah, ada banyak sekali permohonan yang disampaikan ke MK dengan menyampaikan dalil dalil.
Baik itu persoalan teknis penyelenggaraan pilkada maupun kecurangan yang menyebabkan terpengaruhnya hasil pemilihan kepala daerah.
Nah, dalam proses pembuktian nanti.
Tentu dalil dalil tersebut mesti dibuktikan dengan didukung oleh alat alat bukti yang relevan.
Punya nilai pembuktian, dan tentu yang paling penting di Mahkamah Konstitusi.
Punya signifikansi untuk mempengaruhi pemenang pilkada.
Nah, bagi KPU, KPU punya kewajiban untuk menyampaikan dan mempertanggungjawabkan kerja kerja penyelenggaraan pilkada.
Yang sudah dilakukan sepanjang tahapan pilkada.
kpu sudah melakukan penyelenggaraan pilkada dua ribu dua puluh yang lalu
Dan nanti tentu hakim konstitusi yang akan menguji apakah dalil yang disampaikan permohon terbukti atau tidak.
Dan KPU sudah melaksanakan penyelenggaraan pilkada dengan penuh tanggung jawab atau belum.
Termasuk juga keterangan dari Bawaslu.
Apakah kewenangan Bawaslu dalam melakukan pengawasan, penanganan pelanggaran, dan menyelesaikan sengketa?
Sudah dilakukan sesuai dengan rule yang berlaku.
Dan sudah memenuhi aspek integritas penyelenggaraan pilkada.
Ini sangat penting menurut saya tahapan selanjutnya dari persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Pak Dewa tadi Mas Fadli ini menekankan apakah kemudian ini dalam prosesnya nanti membuktikan bahwa.
Pilkada kemarin melewati mekanisme yang berintegritas.
Total ini ada 7 pemilihan gubernur dan wakil gubernur.
13 perkara pemilihan wali kota dan juga wakil wali kota.
Dan 112 perkara pemilihan bupati dan juga wakil bupati.
Beberapa sebagian juga KPU sebagai pihak termohon.
Bagaimana Pak Dewa melihat proses sengketa pilkada sampai dengan saat ini?
Baik, selamat malam.
Dan juga yang hadir ya, Pak Bambang ya.
Jadi pertama itu ya, kami ikuti proses ini ya.
Jadi KPU hadir melalui daring.
Gitu ya. Di setiap hari persidangan yang berlangsung.
Kami melihat selama ini memang proses persidangan yang sudah berjalan ya.
Itu sesuai dengan tahapannya, berjalan dengan tertib begitu ya.
Nah, saya kira memang tahapan ini adalah sangat penting ya.
Bagi kami itu ya selaku pihak termohon ya.
Jadi KPU di daerah yang menghadapi hasil pemilihan ini.
Kami koordinasikan untuk memberikan jawaban dengan sebaik baiknya.
Sesuai dengan tahapan dan ketentuan dan fakta fakta hukum yang ada.
Nah, tentu kita semua berharap ya proses ini berjalan dengan baik.
Sampai keseluruhan tahapan itu selesai.
Secara garis besar saya kira demikian.
Oke, kalau kemudian KPU, baik KPU daerah juga perlu membuktikan bahwa pelaksanaan itu sudah berintegritas.
Sudah sesuai dengan mekanisme yang ada itu bagaimana Pak Dewa?
Ya, pertama tentu kami menghormati proses hukum di Mahkamah Konstitusi.
Karena itu diatur oleh undang-undang dan itu adalah satu momentum ya.
Bagi KPU untuk memberikan penjelasan ya melalui jawaban-jawaban yang disediakan.
Masuk dengan alat bukti ya.
Apa yang didalilkan ya tentu seoptimal mungkin akan dijawab.
Dan jika memang nanti jumlah perkara akan sampai ke persidangan lanjut.
Dalam pembuktian. Nah, tentu ini akan menjadi atensi kami.
Dan kami telah sampaikan kepada daerah-daerah untuk tetap menghormati proses ini.
Mempersiapkan diri, mempersiapkan data dan alat bukti dengan sebaik baiknya begitu.
Oke, jadi sebetulnya dari pihak KPUD pun juga sudah siap ya, Pak Dewa.
Dengan alat bukti untuk membuktikan bahwa pemilu ataupun pilkada yang digugat ini.
Beberapa wilayah itu sudah sesuai dengan mekanisme dan tidak mencoreng demokrasi begitu.
Tanggapan Anda bagaimana, Pak Dewa?
Ya, peristiwa hukumnya sudah terjadi ya.
Itu KPU harus seobjektif mungkin ya, dengan jujur menyampaikan apa yang sudah terjadi.
Nah, apa yang didalilkan dijawab, apa jawaban kami tentu harus didukung oleh alat bukti.
Dan selebihnya tentu kami mempercayakan kepada Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi ya.
Sesuai dengan kewenangan untuk menilai dan memutus ya.
Terhadap perkara-perkara yang sedang berlangsung saat ini.
Baik, Pak Bambang, dalil yang kuat juga harus dimiliki oleh pemohon dalam sengketa pilkada ini.
Paling tidak dari proses sejak awal kemudian sampai dengan hari ini.
Bagaimana Anda melihat proses sengketa pilkada di MK ini?
Dan isu apa yang kemudian menarik untuk diperbincangkan?
Kita harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Pak Bambang. Pak Bambang, tadi dari Mas Fadli.
pertama tahapan kita ini masih tahapan pemeriksaan pendahuluan
Dalil-dalilnya begitu. Dari Anda, Pak Bambang, apa saja
Sepanjang proses sengketa pilkada ini berlangsung? Oke, terima kasih. Selamat malam Pak Kakak dan Mas Fadli. Pertama, tahapan kita ini masih tahapan pemeriksaan pendahuluan. Dalam pemeriksaan pendahuluan, itu jawab jinawab ya.
Pemohon mengajukan permohonannya, terus oleh tergugatnya dikasih jawaban.
Baik itu pihak terkait dan Bawaslu-nya.
Nah, yang paling menarik nanti adalah di tahapan persidangan.
Nah, apa yang paling menarik di situ?
Yang pertama adalah.
Mahkamah Konstitusi yang harus diapresiasi.
Prosesnya yang luar biasa itu.
Ya, mana mengelola begitu banyak kasus.
Nanti akan diuji oleh sebuah proses.
Tadi Mas Fadli bilang bahwa ini bukan sekedar hasil.
Nah, nanti akan dilihat lah sebenarnya.
Apakah pasal 158 ayat 1 dan 2.
Itu akan diberi interpretasi.
Sesuai dengan konteks kebutuhan yang tadi dikemukakan oleh Mas.
Hasil itu tergantung proses.
Sejauh mana proses itu betul-betul.
Betul, bukan hanya luber dan jurdil dalam kasus pilkada ini.
Harus juga ada prinsip demokratis itu.
Dan kemudian juga akan dilihat sebenarnya kinerja dari berbagai lembaga penyelenggara dan pengawas pemilu.
Apakah memang benar benar sudah menjalankan fungsinya secara optimal.
Jadi ambang batas itu ujian pertama dari MK.
Apakah MK akan memeriksa hal hal yang sifatnya material, tidak sekedar formal.
Atau dia akan masuk hal-hal yang sifatnya sangat material.
Nah, itu proses akan mempengaruhi hasil.
Yang kedua yang paling menarik adalah nanti ujiannya di pemeriksaan persidangan.
Seberapa banyak bisa diakomodasi.
Karena ini speedy trial.
Ahli berapa banyak, saksi berapa banyak.
Dan sejauh mana itu bisa membuktikan, memberi ruang ya.
Bagi proses pembuktian permohonan.
Maupun jawaban dari termohon.
Ini juga akan batu ujian kedua.
Saya ingin mengutip pasal 28H ayat 2 Undang-Undang Dasar.
Setiap orang berhak mendapatkan kemudahan dan perlakuan khusus.
Untuk memperoleh kesempatan dan manfaat yang sama guna mencapai persamaan dan keadilan.
Ada kata kunci di situ.
Jadi nanti kita akan melihat apakah MK benar-benar akan mewujudkan.
Itu persoalan yang kedua.
Nah, persoalan yang ketiga.
Di tengah keinginan untuk berbuat baik.
Ada saja masalah kadang-kadang luput di pengamatan kita.
Contoh adalah dalam kasus misalnya.
Itu kan sehebat apa pun proses, ada kecolongan gitu kan.
Dan ini kita nggak bisa menyalahin siapa siapa ini.
Tapi ada fakta problem di situ.
Nah, sejauh mana misalnya.
Ya, sayangnya tidak dibawa ke MK.
Kalau ini jadi masalah di MK.
Sejauh mana kemudian kita membuka ruang untuk mengakomodasi.
Bila ada yang disebutkan conflict of interest terjadi di penyelenggara pemilu.
Yang itu hanya bisa diujinya di MK.
Karena di proses sebelumnya itu sangat rumit sekali. Nah,
Ini yang kemudian menjadi tantangan dari MK.
Jadi ada tiga tantangan itu, saya ulang kembali.
Soal ambang batas.
Yang kedua soal bagaimana pemeriksaan ahli dan saksi.
Dalam proses pemeriksaan persidangan.
Terus yang ketiga.
Mana mengkoreksi bila terjadi kesalahan-kesalahan.
Yang bersifat fundamental tapi tidak cukup diselesaikan di dalam proses.
Saya kira itu yang menarik.
Selama ini so far so good menurut saya MK.
Koreksi fundamental ini khususnya yang tadi Anda sampaikan.
Yang terjadi di NTB itu ya, Pak Bambang, atau bagaimana?
Itu salah satu contohnya.
Misalnya begini, kita bikin simulasi ya.
Jika ada petahana yang punya potensi konflik of interest dengan penyelenggara.
Termasuk di situ pengawas, bagaimana bentuk koreksinya?
Kalau kemudian harus di dewan di apa namanya komite kode etik saja.
KTP itu kan tidak berpengaruh langsung kepada suara.
Nah, tadi Mas Fadli mengatakan harus ada yang berpengaruh.
Kalau tindakan itu berpengaruh langsung kepada hasil suara, itu gimana itu?
Nah, itu mekanisme itu yang mestinya nanti dibangun atau diselesaikan di Mahkamah Konstitusi.
Saya ke Pak Dewa Kaduwiarsa, Pak.
Yang disampaikan tadi juga oleh Pak Bambang ini soal ada kecolongan begitu.
Sebaik-baiknya penyelenggara tetap ada kecolongan.
Itu memang terjadi.
Bagaimana kemudian KPU menjawab dan juga merespon kecolongan seperti ini?
Atau kemungkinan ada konflik of interest antara penyelenggara dengan kandidat misalnya.
Atau seperti apa?
Ya, baik, terima kasih ya.
Mengenai kasus pilihan bupati wakil bupati di Kabupaten Sabu Raijua ya.
Kami sudah dapat laporan kronologis lengkap ya dari KPU Kabupaten melalui KPU Provinsi.
Saya melihat di situ ya rekomendasi rekomendasi Bawaslu misalnya.
Untuk melakukan pengecekan terhadap KTP elektronik yang bersangkutan sudah dilakukan juga ya.
Informasi yang diterima dengan dugaan ya.
Dugaan dwi kewarganegaraan itu diterima setelah semua prosesnya selesai.
Setelah penetapan pasangan calon terpilih.
Kemudian dokumennya sesuai dengan ketentuan undang-undang.
Juga sudah dikirim ke negeri ya.
Ke DPR dulu, kemudian DPR melalui gubernur ke Mendagri.
Undang-undang sebetulnya juga sudah mengatur ya.
Bagaimana mekanismenya ketika.
KPU telah menyelesaikan tahapannya begitu.
Jadi memang dinamika pemilu atau pilkada ini luar biasa ya.
Banyak hal-hal yang kemudian terjadi.
Dan ini tentu menjadi atensi kita bersama bagaimana ke depan.
Upaya-upaya perbaikan itu dapat dilakukan.
Dan ini tentu memerlukan komitmen semua pihak begitu.
Oke, sebelum saya ke Pak Bambang lagi, saya ke Mas Fadli.
Ada tanggapan dari Anda Mas Fadli dari paling tidak 3 poin ya tadi disampaikan oleh Pak Bambang.
Pertama adalah soal.
Ahli dan saksi, kedua juga koreksi terhadap kesalahan kesalahan yang sifatnya fundamental.
Ini soal ambang batas, apakah memang ini rawan atau bisa mencegal persengketaan?
Yang akhirnya hanya menjadi angka angka saja.
Tanpa masuk ke dalam substansinya.
Dari tahun 2015 ya.
Sejak pertama kali ambang batas selisih suara ini diterapkan di dalam undang-undang pilkada.
Kita di Perludem sudah mendorong pemberlakuan ambang batas ini tidak.
Serta merta membatasi upaya untuk membuktikan apakah sebuah proses penyelenggaraan pilkada sudah berintegritas atau belum.
Nah, dan kalau dilihat dari Mahkamah Konstitusi memeriksa dan mengadili beberapa perkara perselisihan hasil sengketa pilkada terakhir ya.
Terutama di tahun 2000.
Itu penerapan ambang batas sudah tidak lagi diterapkan di awal.
Setelah proses pemeriksaan pendahuluan.
Tapi.
Penentuan apakah sebuah permohonan perselisihan hasil itu memenuhi ambang batas selisih suara.
Disamakan nanti pertimbangannya dengan pokok perkara di putusan akhir.
Saya kira itu kebijaksanaan yang cukup baik dari mahkamah.
Dan semoga saja ini juga diterapkan di perselisihan hasil pilkada di tahun 2020 ini.
Karena sederhananya, Mas Reinhardt,
Tidak semua hasil pilkada yang didapatkan dengan selisih suara yang jauh.
Itu dihasilkan dari sebuah
Proses penyelenggaraan yang berintegritas dan memenuhi asas pemilu.
Nah, makanya keterangan dan saksi.
Kemudian bukti bukti yang kemudian diverifikasi dalam proses pemeriksaan di pokok perkara.
Akan mengonfirmasi apakah sebuah selisih suara yang jauh itu.
Didapat dari sebuah proses yang baik.
Nah, saya sepakat bahwa memang semoga saja kebijaksanaan MK.
Untuk menerapkan ambang batas selisih suara ini tidak semua.
Pukul rata di awal proses pemeriksaan ini.
Itu menjadi sebuah kebijaksanaan yang sangat penting.
Karena pengalaman tahun 2017.
MK sudah pernah menerapkan itu.
Beberapa perkara yang bisa saya sebutkan.
Seperti Tolikara, Intan Jaya, Puncak Jaya.
Kemudian ada sekitar dua perkara lagi.
Itu sebetulnya secara selisih suara tidak memenuhi ambang batas selisih di pasal 158.
Tapi karena menurut mahkamah,
Ada pokok perkara dan materi dari permohonan ini yang penting untuk dipertimbangkan.
Maka ambang batas itu dipertimbangkan bersamaan dengan pokok perkara.
Jadi saya rasa itu sesuatu yang bisa juga dilakukan dalam pemeriksaan di.
Perselisihan hasil pilkada 2020 ini sepanjang.
Panjang Mahkamah Konstitusi memandang sebuah perkara itu memiliki indikasi yang kuat.
Untuk perlu diperiksa lebih jauh pokok perkaranya.
Baik, Pak Bambang, soal ambang batas Pak, seperti apa tanggapan Anda?
Bukankah juga kemudian sudah ada peraturan MK ya?
Nomor 6 tahun 2020 juga PMK, nomor 7 dan nomor 8 tahun 2020.
Yang memberi kesempatan juga terhadap pemohon untuk menyampaikan dalil dalilnya juga terlebih dahulu.
Di luar kemudian ada soal angka angka tadi.
Ya, soal ambang batas, melihat perdebatan di original content.
Itu bukan untuk mendelegitimasi.
Cuman sebenarnya itu dipakai untuk melihat apa namanya sesuatu ini ambang batas ini justify atau tidak.
Tapi alasan dasarnya adalah kita tetap harus melihat proses.
Itu yang menjadi original content-nya.
Jadi proses itu menjadi penting karena ada kata kunci kalau pakai Fadli tadi.
Pilkada berintegritas. Bagaimana melihat berintegritas?
Kalau kemudian kita hanya memeriksa hasil, pasti harus proses. Itu satu.
Terus kedua ngelihat kecenderungannya menurut saya menarik tadi apa kecenderungannya itu.
Jadi soalan ambang batas ini sebaiknya diperiksa sesuai dengan pokok perkara untuk bisa dilihat.
Apakah justified ambang batas itu dengan persoalan dalam prosesnya?
Ini menjadi penting.
Nah, itu sebabnya kita harus dorong MK, dan saya pikir MK mempunyai kebijakan dan kebajikan bahwa.
Dia akan memastikan bahwa proses itu betul betul berintegritas sehingga kemudian hasilnya juga oke.
Nah, yang paling penting adalah sebenarnya begini.
Menguji sebuah proses itu hanya bisa dilakukan kalau proses persidangannya atau pemeriksaan persidangan itu bisa dilakukan.
Dengan menguji alat alat bukti untuk melihat jauh mana ambang batas itu menjadi relevan dan material.
Itu sebabnya kalau dibuka ruang.
Pemeriksaan persidangan, maka kita akan bisa menguji sejauh mana ambang batas itu memang masih oke.
Oke, dan membuktikan proses berintegritas atau tidak itu kan juga bukan perkara yang mudah, Pak Bambang.
Artinya tadi juga Anda katakan harus ada alat alat bukti prosesnya yang relevan dan juga yang kuat.
Nah, ini bagaimana untuk membuktikan bahwa tidak hanya sekedar kita melihat atau MK melihat dari angka saja.
Tapi menguji prosesnya, ini yang juga menarik untuk diperbincangkan.
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya ke Pak Bambang lagi. Pak Bambang tadi di luar kemudian angka ya, angka sesuai dengan pasal 158 0,5 hingga 2% untuk pengajuan gugatan perselisihan hasil pemilu ataupun soal pilkada. Tadi juga soal proses yang berintegritas tadi yang itu yang perlu dibuktikan.
Ini kan juga untuk menguji itu juga untuk membuktikan bahwa tidak hanya dari angka untuk memutus perkara.
Tapi juga dari prosesnya itu juga bukan perkara yang mudah, Pak Bambang.
Mari saya kasih satu isu ya. Pertama kita lihat di pasal 70.

Itu disebutkan di situ bahwa gubernur dan kepala daerah lainnya, bupati dan wali kota.
Tidak boleh melakukan mutasi dalam waktu 6 bulan sebelum tanggal penetapan pasangan.
Nah, kita tahu di situ harus ada izin dari tertulis dari menteri.
Itu di pasal 71 ayat 2-nya ya.
Nah, ketika mendapatkan izin tertulis dari menteri, itu kalau sulit sekali mendapatkan akses dari itu.
Bahkan harusnya komite ASN itu dilibatkan, tapi kemudian komite karena beberapa hal.
Tertentu terkendala ya untuk mendapatkan akses seperti itu.
Nah, itu kan artinya ada problem fundamental yang ada di situ soal mutasi.
Misalnya kayak begitu ya. Ini salah satu case-nya itu di Kalimantan Tengah misalnya.
Nah, dalam hal hal seperti itu kan mahkamah harus memberi ruang yang cukup.
Untuk kalau perlu nanti karena itu dalam hukum acara diberikan kewenangan.
Mahkamah bisa memanggil. Kenapa kementerian tidak memberi akses yang cukup untuk mengetahui?
Betulkah terjadi mutasi?
Kenapa komite ASN tidak dipanggil untuk dijadikan saksi untuk melihat.
Apa benar ada rekomendasi ketika terjadi mutasi sebagai syarat untuk dilakukan mutasi?
Itu hal hal yang sifatnya fundamental. Itu sebagai salah satu contoh.
Tentu saja hal hal yang menjadi dalil dari pemohon itu harus diuji di proses persidangan.
Atau di pemeriksaan persidangan, kan baru pemeriksaan pendahuluan.
Dan di pertengahan Februari nanti mahkamah akan memberitahukan.
Mana-mana kasus yang memang harus diperiksa melalui pemeriksaan persidangan.
Untuk menguji argumen argumen, dalil dalil yang diajukan oleh pemohon.
Yang berkaitan dengan hal-hal yang bersifat proses dianggap tidak sesuai.
Dengan azas dan prinsip di dalam pemilu kada.
Oke, oke. Saya ke Pak Dewa Wiarsa. Pak Dewa, ada tanggapan Pak terkait dengan pasal 158 soal angka tadi itu?
Ya, baik ya. Kami KPU tentu melaksanakan tugas berdasarkan undang-undang ya.
Tapi satu hal yang penting ya, untuk tegaknya hukum material itu maka hukum formil.
Hukum acara juga menjadi penting. Ya, saya kira itu prinsip ya dalam acara ini.
Tapi kami tentu KPU menghormati persidangan di MK.
Ya, jadi putusan itu ada di MK dan kewajiban kami, sebagaimana tadi disampaikan, tentu mempersiapkan.
Diri dengan baik ya. Kemudian ini juga adalah pertanggungjawaban hukum dan publik oleh KPU.
Nah, semoga ya mahkamah ya akan dapat memutuskan dengan sebaik-baiknya.
Karena ini juga akan menjadi satu putusan ya yang mengikat semua pihak begitu.
Jadi kalau prosesnya benar, hukum acaranya dihormati, kemudian substansi-substansi fundamental itu diselesaikan.
Kita berharap kualitas penyelenggaraan pemilu maupun.
Pilkada ke depan itu akan menjadi semakin baik begitu.
Baik, Mas Fadli, kalau kita bicara soal ambang batas, Mas Fadli,
Ini memang seberapa besar dampaknya terhadap hasil kemudian dan juga kualitas dari persidangan.
Dalam kasus sengketa ini dan juga soal pilkada kita.
Kalau sedikit lagi membandingkan misalnya ya, waktu sengketa hasil pilkada tahun 2000.
Itu MK nyaris menerapkan ambang batas selisih suara ini di awal.
Proses pemeriksaan pendahuluan.
Jadi setelah dilakukan proses pemeriksaan pendahuluan,
Mana permohonan yang tidak memenuhi ambang batas selisih suara.
Itu semuanya dinyatakan no atau tidak dapat diterima.
Nah, tetapi di tahun 2017 mulai ada pergeseran.
Di mana MK ingin melihat substansi perkara dari setiap permohonan.
Karena memang hakikat perselisihan di MK itu ya seperti itu.
Untuk menguji apakah sebuah proses demokrasi bernama pemilihan kepala daerah.
Daerah itu sudah sesuai dengan kerangka hukum.
Sudah betul-betul bisa memfasilitasi kedaulatan rakyat.
Sudah dilaksanakan dengan akuntabel dan berintegritas.
Nah, itu yang memang menjadi amanah konstitusional kepada MK.
Makanya di tahun 2017.
MK tidak serta merta lagi menerapkan ambang batas itu di awal.
Pasca pemeriksaan pendahuluan.
Tapi coba melihat substansi masing-masing perkara.
Mana permohonan yang memang secara
Alat buktinya, keterangan awal, informasi awal.
Dan tentu didukung oleh adanya signifikansi suara yang akan mempengaruhi pemenang pilkada.
Nah, ambang batasnya bukan dikesampingkan.
Tapi dipertimbangkan bersamaan dengan pokok perkara.
Jadi ambang batas tidak memotong sebuah permohonan.
Tanpa memberikan kesempatan untuk melakukan pembuktian.
Tapi nanti dipertimbangkan di ujung.
Setelah masing-masing pihak diberikan kesempatan.
Untuk menyampaikan saksi, ahli.
Atau kemudian menyampaikan bukti surat lainnya.
Kemudian juga diberikan kesempatan untuk memverifikasi keterangan dari.
Pemohon, termohon dengan saksi-saksi yang dihadirkan.
Saya kira ini sesuatu yang sangat penting ya.
Karena memang hakikat proses perselisihan di MK itu memang.
Untuk menguji sebuah proses penyelenggaraan pilkada apakah sudah berintegritas atau belum.
Dengan rangkaian proses yang cukup panjang untuk mendapatkan hasil pilkada.
Nah, semoga saja MK masih menggunakan pendekatan itu.
Bahwa memang ambang batas tidak digunakan untuk memotong permohonan sengketa pilkada di awal.
Tapi ambang batas hakikatnya adalah untuk menghindari orang yang semuanya ingin masuk ke MK begitu.
Tapi MK nanti kan juga akan melihat kalau semua proses hukumnya sudah dilaksanakan dengan profesional.
Dengan baik, ya tentu soal soal pelanggaran lagi dipertimbangkan oleh MK.
Tapi kalau ada nanti permohonan yang ternyata mendalilkan banyak kecurangan.
Yang itu berdampak kepada hasil, di mana proses penyelesaian pelanggaran-pelanggaran di tahapan itu tidak.
Dilakukan secara profesional, secara akuntabel.
Saya rasa MK wajib untuk mempertimbangkan hal hal tersebut di pemeriksaan di Mahkamah Konstitusi.
Oke, meskipun tadi juga Pak Dewa Wiarsa juga menyoroti bahwa hukum formil juga menjadi penting sebetulnya ya, Mas Fadli.
Tapi dari 130-an perkara ini yang disengketakan saat ini.
Terregistrasi di MK dari jumlah yang ratusan ini, apa yang Anda lihat?
Dari sengketa ini, Mas Fadli, dari Perludem di pilkada kita yang sebelumnya ini.
Dari rangkaian persidangan ya yang kami ikuti dalam streaming yang disajikan oleh Mahkamah Konstitusi.
Ini sangat baik juga sebetulnya publik bisa mengikuti secara terbuka.
Dan juga seluruh permohonan yang diajukan ke MK juga dimuat di laman Mahkamah Konstitusi.
Memang mayoritas ya, bahkan hampir seluruh permohonan.
Permohonan yang masuk ke MK itu memang mendalilkan adanya kecurangan.
Dalam sebuah proses pilkada yang itu berdampak kepada hasil pemilihan kepala daerah.
Jadi pelanggaran-pelanggaran yang bersifat terstruktur, sistematis, dan masif itu banyak sekali didalilkan.
Nah, termasuk juga indikasi adanya persoalan kecurangan yang pilihan kepala daerahnya diikuti oleh petahana.
Nah, ini juga sesuatu yang menarik yang tentu.
Dalil dalil semacam ini mesti dibuktikan di pembuktian di persidangan di MK.
KPU juga punya kewajiban untuk menjawab dan kemudian menyampaikan apa yang kemudian sudah dilaksanakan oleh KPU dalam tahapan pilkada.
Oke. Jadi tentu kita akan kawal dan melihat bagaimana ini bisa masuk ke dalam substansi begitu ya dalam setiap sengketa di MK ini.
Ke Pak Bambang terakhir dan juga ke Pak Wiarsa.
Jadi apa kemudian yang Anda harapkan?
Harapkan di dalam persidangan ke depan ini soal sengketa ini, mungkin saya ke Pak Bambang terlebih dahulu.
Kita harus menghidupkan harapan bahwa MK akan terus menerus mendorong dirinya untuk bisa menerapkan atau memutus perkara-perkara.
Berbasis pada prinsip-prinsip penting supaya azas itu tidak dilanggar.
Dan untuk itu dengan seluruh proses yang terjadi ini kami berharap besar bahwa MK.
Memang nanti menguji apa namanya di persidangan ini ya, pemeriksaan persidangan, semua dalil-dalil yang dijadikan dasar oleh pemohon.
Bahwa ada kecurangan dan lain-lain untuk membuktikan seperti tadi Pak Dewa kemukakan supaya nanti hasilnya oke semua.
Jadi MK membuka ruang itu supaya kemudian kita bisa akomodasi semua pendapat dan macam-macam itu, argumen-argumennya, dan diputuskan oleh MK.
Dan di situlah kemudian proses itu menjadi selesai.
Karena MK betul-betul menjadi sebuah lembaga pemutus yang dipimpin oleh orang-orang yang punya kenegarawanan yang kuat.
Oke, baik. Pak Dewa, dari Anda terakhir, Pak.
Ya, tentu ya proses ini masih berjalan.
Jadi kami berharap situasi tetap kondusif, kita berjalan dengan lancar, terlebih di masa pandemi ya, Pak Bambang, Mas Fadli yang belum berakhir ya.
Semoga semua dalam keadaan sehat dan kita bisa fokus melaksanakan.
Tugas kita masing-masing untuk pemilu yang berintegritas dan juga untuk kelancaran ya tahapan-tahapan.
Selanjutnya tentu kami beserta jajaran akan mempersiapkan diri dengan sebaik-baiknya sesuai dengan data-data dan fakta-fakta hukum yang memang telah ada.
Saya kira demikian. Baik. Terima kasih.
Baik, kita akan kawal bersama bagaimana proses sengketa pilkada di MK. Tentu mudah-mudahan apa yang sudah kita bahas tadi.
Soal masuk ke ranah substansi, kemudian dibuka ruang yang besar begitu tadi Pak Bambang katakan.
Ini betul-betul bisa dilaksanakan dan kita akan lihat bersama bagaimana proses gugatan sengketa pilkada di tahun 2020 ini.
Terima kasih banyak Pak Dewa Kadewiarsa, terima kasih banyak Pak Bambang Wijoyanto, Mas Fadli, terima kasih banyak untuk diskusi yang sangat menarik pada malam hari ini.
Terima kasih semuanya.
Cnn Indonesia Newscast akan segera kembali sesaat lagi dengan sejumlah informasi lain.
tetaplah bersama kami